Sementara bagi Anda yang hendak merayakan Hari Valentine bersama pasangan,
Sebuah restoran hotel di Surabaya mulai menyiapkan berbagai menu romantis untuk perayaan Valentine nanti.
Salah satunya adalah ayam bakar koriander sambal beh.
Ya, dagingnya yang empuk dengan baluran sambal khas Bali ini membuat menu ini sangat cocok disantap bersama pasangan tercinta.
Meski perayaan Hari Valentine masih beberapa hari lagi.
Namun sebuah hotel di Surabaya sudah menyajikan menu spesial untuk sajian malam hari kasih sayang nanti.
Ya, salah satunya adalah menu ayam koriander kreasi dari sebuah restoran hotel di Jalan Dr. Sutomo ini.
Menu ini cukup spesial dan unik karena selain daging ayamnya tanpa tulang.
Juga diolah dengan bumbu rempah khas Nusantara yang bercita rasa tinggi.
Ayam bakar ini semakin istimewa karena disajikan.
Dengan sambal beh khas Bali yang rasanya super pedas.
Cara membuatnya cukup mudah.
Siapkan daging ayam yang sudah dipisahkan dari tulangnya.
Bumbu rempah, sayur selada, serta bumbu pelengkap lainnya.
Selanjutnya baluri daging ayam dengan kecap manis.
Campur dengan bumbu bumbu tadi lalu aduk hingga merata.
Setelah itu, bakar daging ayam hingga matang dan berbau harum.
Untuk sambal behnya.
Gabungkan bawang merah dan bawang putih goreng.
Lalu diberi potongan cabai yang masih segar dan perasan jeruk limau.
Dan dicampur menjadi satu.
Ayam bakar koriander pun siap disajikan.
Ayam ini bertesti dan aroma terapi dari aroma dry coriander dan fresh coriander.
Jadi kami ambil tema ayam bakar koriander.
Menu ini juga cocok dan tepat dikonsumsi untuk dua orang.
Apalagi pada saat momen di bulan Februari ini adalah momen-momen Valentine.
Ayam bakar koriander ini sangat cocok bagi penggemar kuliner pedas.
Dengan racikan bumbu rempah Nusantara saat malam Valentine nanti.
Buat aku ini enak banget.
Kenapa? Karena aku pecinta sambal.
Aku suka pedas, jadi untuk sambalnya itu unik ya.
Rasa bawangnya tuh masih kerasa, jadi ketika dikombinasikan sama ayam dan nasi itu enak banget.
Nah, dengan resep
Ini mungkin menjadi pertimbangan Anda untuk memasaknya sendiri di rumah.
Lukman Rozak, Surabaya.